Pemerintah menargetkan 30 juta pelaku UMKM masuk dalam ekosistem digital pada 2020.
Salah satu upaya yang dilakukan adalah dengan meningkatkan literasi digital bagi para pelaku UMKM.
Dan peningkatan literasi digital diharapkan dapat mendorong peningkatan penjualan produk UMKM untuk mendorong nilai ekspor non-migas.
Pada awal pandemi 2 tahun lalu, jutaan UMKM mau tak mau belajar berdagang secara online.
Bukan cuma pemilik toko, bahkan pedagang gorengan pun masuk ke platform digital untuk berjualan.
Namun, masih ada pedagang yang belum menjajaki pasar virtual.
Kurangnya SDM yang melek teknologi menjadi hambatan bagi banyak pelaku UMKM.
Karena kesibukan mengurus usahanya, Ardian harus rela tertinggal dalam persaingan marketplace.
Hingga saat ini, Ardian dan
Industrinya masih bergantung pada metode penjualan offline.
Istri dan sejumlah karyawannya mengaku gagap teknologi dan tidak memahami konsep pemasaran virtual.
Karena saya sendiri nggak kepegang, ibaratnya tuh nggak bisa ngurusin yang online gitu.
Pertama kan waktu ya, sedangkan yang offline itu banyak.
Banyak yang hadir juga ke sini datang, terus kita ngelayanin online, ya itu makan waktunya nggak bakal bisa.
Jadi yang offline pun nggak kepegang.
Jadi terpaksa anak sih, anak yang ngurusin online gitu dong.
Walaupun banyak pelaku UMKM telah memiliki telepon pintar.
Mereka tidak serta-merta cakap dalam memanfaatkan teknologi untuk mengembangkan usaha mereka.
Menurut data BPS pada tahun 2021 ada lebih dari 64 juta unit UMKM di Indonesia.
Namun baru 13% saja yang memanfaatkan teknologi digital untuk mengembangkan usaha mereka.
Lebih dari 60% PDB di Indonesia datang dari sektor UMKM.
Nah, dengan ditingkatkannya literasi digital di antara pelaku UMKM,
Diharapkan dapat membantu mendorong peningkatan ekspor produk-produk UMKM.
Dan dengan demikian, nilai ekspor non migas pun turut meningkat.
Kebanyakan pelaku UMKM memanfaatkan telepon pintar mereka untuk hiburan dan berbincang.
Hal ini sejalan dengan data Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Bahwa lebih dari 90% waktu yang dihabiskan di dunia maya.
Adalah untuk media sosial dan layanan hiburan.
Jadi pelaku UMKM ini memang kalau kita lihat itu bisa.
Satu, dengan digital ya, bisa mendapatkan pendanaan dari berbagai jenis perusahaan pembiayaan.
Kedua, bisa melebarkan marketingnya atau bisa melebarkan pangsa pasarnya.
Nah, yang ketiga adalah bisa berkomunikasi sesama dengan pelaku usaha.
Yang dia bisa untuk tukar pikiran, tukar strategi, dan sebagainya.
Menurut data Kemenkominfo, potensi digital Indonesia dapat berkontribusi hampir 2.000 triliun rupiah terhadap nilai PDB di 2000.
Angka ini dapat meningkat hingga 4.400 triliun rupiah jika ada upaya peningkatan kualitas dan kuantitas.
Talenta digital secara komprehensif.
Transformasi digital bukan semata menghadirkan dalam platform digital.
Transformasi digital adalah sebuah ikhtiar holistik.
Tidak hanya dari aspek pemasaran saja.
Melain juga membangun ekosistem yang meliputi proses bisnis dari hulu ke hilir.
Tahun ini, pemerintah menargetkan sedikitnya ada 20 juta UMKM yang tergabung dalam marketplace.
Dan pada 2024, angka ini diharapkan dapat meningkat menjadi 30 juta.
Mumtazah Catra Diningrat, Himawan Amri, Jakarta.